Sementara itu, artis Dicky Chandra berencana mengikuti pemilihan Wali Kota Tasikmalaya 2017 mendatang.
Mantan Wakil Bupati Garut ini didukung oleh Partai Keadilan Sejahtera dan Partai Bulan Bintang.
Pemain sinetron dan sutradara Dicky Chandra memantapkan diri maju dalam Pilkada Tasikmalaya 2017 sebagai calon wali kota.
Keseriusannya untuk maju di Pilkada serentak gelombang kedua di 2017 mendatang disampaikan Diki di kantor DPC PKS, Jalan Insinyur Juanda, Tasikmalaya, Sabtu pagi.
Selain PKS, Diki juga sudah berkomunikasi dengan Partai Bulan Bintang.
Yang akan diusung oleh PKS. Dan PKS akan terus dalam komunikasi memperjuangkan bagaimana supaya kandidat kita bisa maju nanti sebagai calon di dalam Pilkada Kota Tasikmalaya.
Diki yang dilahirkan di Tasikmalaya merasa punya banyak kesamaan visi dan misi dengan PKS sehingga tidak sulit untuk menemukan titik temu.
Tahun saya menghilang dari dunia politik, jelas banyak hal yang pasti terlewatkan, dan dari obrolan pendek tadi banyak hal-hal positif yang bisa kami diskusikan dan betul kalau bisa.
Ruh memang udah sekian lama memang dengan teman-teman di.
PKS ini memang memiliki ada beberapa ruh-ruh yang memang spirit-spirit yang sama.
Dicky Chandra yang mundur sebagai Wakil Bupati Garut 2011 silam mengaku punya banyak ide dan gagasan untuk membangun tanah kelahirannya di Tasikmalaya.